Pertanyaan ini awalnya dikemukakan anggota Komisi 3 dari Partai Demokrat Benny Kabur Harman.
Mulanya secara implisit ia menanyakan apakah pengunduran Direktur Penuntutan KPK Fitroh Rohcahyanto.
Berkaitan dengan rencana KPK yang ingin mentersangkakan figur besar dalam sebuah kasus yang sedang ditangani KPK.
Isu beredar tentang Direktur Penuntutan KPK yang konon dia minta resign.
Apa betul? Ini bisa salah, bisa. Tapi ini isu yang tidak jelas ujung pangkalnya.
Oleh sebab itu Pak Ketua KPK jelaskan ini supaya tidak ada spekulasi di publik.
Kasus belinya soal perbedaan pandangan dan sikap tentang rencana mentersangkakan seseorang.
Seseorang ini dalam tanda kutip.
Seseorang ya ini calon orang besar ini seseorang ini. Kalau enggak kan pasti enggak ada apa-apanya.
Karena menurut pandangannya bukti-bukti hukum, syarat-syarat hukum untuk mentersangkakan beliau.
Ini isu beredar yang tidak dipertanggungjawabkan, yang tidak ada pertanggungjawaban memang.
Anggota Komisi 3 Johan Budi lantas meminta Benny menyebutkan nama figur besar yang dimaksud.
Namun Johan pun sepakat Ketua KPK Firli Bahuri penting menjelaskan secara gamblang dan transparan alasan dibalik mundurnya Direktur Penuntutan KPK tersebut.
Cuman keberanian Pak Benny ini setengah-setengah gitu ya. Kenapa nggak disebut aja?
Siapa seseorang itu, biar clear gitu ya. Kalau kita ngomong berani ya harus clear harusnya.
Siapa seseorang itu. Sehingga kita ini disaksikan oleh.
Saya interupsi ini, Ya.
Jadi sebenarnya saya mendukung juga. Saya kaget tadi dengan informasi itu.
Karena saya nggak pernah mendengar soal informasi itu. Ini dimonitor oleh seluruh rakyat Indonesia.
Jadi jangan sampai KPK sudah quote unquote bermain politik kalau udah begitu.
Ada direktur penuntutan yang kemudian mundur ya.
Karena tidak sepakat dengan apa yang sudah ditentukan di lembaga KPK.
Setahu saya dulu mekanismenya ketat betul ya untuk menetapkan seseorang itu menjadi tersangka.
Ini tentu saya ingin juga meminta penjelasan.
Meskipun sekali lagi saya belum pernah mendengar isu itu.
Tapi ini mengagetkan saya kok sampai segitunya gitu ya, apa benar gitu.
Nah, ini perlu juga dijawab oleh pimpinan KPK ya, secara terang.
Ketua KPK Firly Bahuri membantah pengunduran Fitroh Rohcahyanto sebagai Direktur Penuntutan berhubungan dengan penanganan perkara kasus Formula E.
Firly menjelaskan Fitroh kembali ke institusi asal yakni Kejaksaan karena sudah mengabdi lebih 10 tahun di KPK dan ingin mengembangkan karir.
Fitroh Rohcahyanto itu masuk ke KPK tanggal 11 September 2011.
Terus tanggal 16 September 2020 diangkat sebagai direktur, 2019, betul 2020 diangkat sebagai direktur penuntutan.
Yang bersangkutan sudah mengabdi di KPK 11 tahun 4 bulan 21 hari.
Dan yang bersangkutan juga pernah menyampaikan kepada Sekjen untuk meminta kembali ke kejaksaan.
Karena untuk berkarir di kejaksaan.
Jadi saya pastikan bahwa yang bersangkutan bukan karena tidak setuju dengan penanganan perkara.
Jadi yang bersangkutan kembali dalam rangka karirnya.
dan saya kira ini sudah disampaikan oleh juri bicara

Negeri beberapa waktu yang lalu.
Selain Direktur Penuntutan, KPK juga membantah perihal surat rekomendasi pengembalian Direktur Penindakan dan Eksekusi KPK.
Irjen Karyoto dan Direktur Penyidikan KPK Brigjen Endar Priantoro ke instansi Polri.
Juga terkait dengan penanganan laporan dugaan korupsi gelaran Formula E. Joni Aswira.